Masih mau lama-lama di sini sama gue ya?
Lain kali tuh jangan libatin gue.
Gue kan gak mau kena masalah sama Mel.
Siapa juga yang mau ngelibatin lo?
Kebetulan aja lo di TKP.
Ya, gue angkut deh.
Kenapa sih lo benci banget sama Mel?
Lo kan tau kenapa.
Udah deh, gak usah banyak nanya.
Bantuin gue buka ini. Enggak. Ayo.
Bantuin, ini gerah banget nih.
Orang lo cocok jadi.
Lo jadi bebek.
Lo tuh jangan benci-benci sama orang.
Nanti malah jadi cinta loh.
Gak mungkin lah.
Gue tuh gak mungkin cinta sama cewek kayak Mel.
Dia bukan tipe gue.
Sama sekali nggak level.
Gue gak suka sama dia.
Ya tipe gue itu kayak.
Jijik. Bohong. Ih. Bilang aja lo deg-degan. Enggak. Oh, pangeran. Oh, romantis banget. Apaan sih lo? Enggak. Ya udah, ayo cabut.
Lo, ogah gue. Ayo buruan. Ya udah, duluan dong. Ladies first.
Salting kan? Enggak. Ih. Dasar perempuan. Sok-sok nggak mau, ujung-ujungnya kecantol.
Gak akan pernah terjadi dalam hidup gue.
Gue pengen jujur.
Itu tentang rasa.
Yang harus diungkapkan.
Mending lo pulang deh, nanti lo basah.
Gak ada kerjaan banget sih gue.
Mikirin adegan-adegan mesra usus goreng sama Rizky.
Emangnya mereka so sweet apa?
Gak so sweet sama sekali.
Kalau kejadian beneran gimana?
Gue harus berhenti mikirin si usus goreng.
Sama sekali nggak penting kok.
Gue gak pernah ngajakin gue ke mall.
Ke luar negeri.
Keluar kota aja enggak?
Karena emang kita harus hidup hemat.
Makanya kalau ada libur.
Nyokap gue pasti ajak gue ke tempat kayak gini.
Kita lihat pemandangan.
Terus liatin awan.
Kita juga bawa bekal.
Bahkan tau gak sih?
Sampai kita ngitungin berapa pesawat terbang yang lewat di atas kita.
Semuanya tuh indah banget.
Gue gak akan bisa lupain semuanya.
Kalau hal-hal kecil juga bisa bikin kita bahagia.
Yang penting kita bersyukur.
Gue mulai ngerti.
Kenapa gue selalu kepikiran soal usus goreng?
Dia selalu bisa bersyukur.
Bahkan di tengah segala kesusahan.
Dia sama sekali gak pernah ngeluh sama keadaan.
Pangeran, udah waktunya makan malam nih.
Kamu siap-siap yuk. Kita dinner di luar.
Nanti aja deh, Pak, lain kali.
Ayolah, apa susahnya sih makan malam sama papa?
Ya udah 5 menit.
10 menit lagi deh.
Papa tunggu di luar ya.
Hmm.
Tuh kan.
Ngapain sih mikirin dia lagi?
Udah, Pangeran, udah.
Gak usah mikirin si usus goreng.
Kamu tadi nggak
Ya. Tadi mama konfirmasi.
Kamu gak datang. Kenapa?
Sih? Ada apa? Mama tahu.
Pasti kamu ada masalah.
Masalah sama inisial P.
Kamu curhat dong ke mama, cerita sama mama, mama kan juga pengen tahu.
Ya siapa tahu aja mama bisa kasih clue ke kamu.
Apa yang bikin cewek itu happy dan apa yang bikin cewek itu ilfeel sama cowok.
Sayang, Mama kan pernah muda.
Dari muka kamu, dari gelagat kamu, ketahuan banget kalau kamu lagi galau sama inisial P itu.